Kita dengar dari jurnalis Transmedia Badru Zamal, apa yang sebenarnya terjadi di sana?
Badru, selamat sore.
Dari yang Anda lihat di sana dan juga Anda himpun informasinya,
Apa sebenarnya penyebab dari lift yang jatuh ini?
Apakah sudah ada keterangan dari pihak kepolisian yang menindaklanjuti masalah ini?
Untuk saat ini pihak kepolisian sendiri belum memberikan keterangan terkait.
Pasti jatuhnya lift di pusat perbelanjaan Blok M Square tadi siang.
Saat ini petugas kepolisian sendiri masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan memintai keterangan sejumlah saksi korban.
Baik, Badru, benarkah bahwa jatuhnya lift ini bisa jadi disebabkan oleh banyaknya
Atau over capacity dari lift yang jumlah korbannya bahkan mencapai 20 orang lebih.
Dugaan dugaan seperti tadi sempat didengarkan oleh, sempat dikatakan oleh pihak saksi korban kepada pihak kepolisian.
Namun untuk penyebab pasti hingga saat ini sendiri pihak
Baik pihak kepolisian maupun pihak.
Gedung pusat perbelanjaan saat ini belum memberikan keterangan resmi terkait.
Pasti penyebab jatuhnya lift.
Baik, Badru, sudah ada informasi bagaimana kondisi korban hingga saat ini?
Untuk kondisi korban sendiri saat ini masih dalam perawatan di rumah sakit.
Rumah Sakit Pertamina Pusat, tepatnya di instalasi gawat darurat.
Sejumlah korban sendiri terlihat masih mendapatkan perawatan intensif dari dokter jaga.
Dan ada beberapa.
Dan ada beberapa juga.
Korban-korban yang sudah boleh diizinkan untuk pulang.
Baik, Badru, ini kan belum ada informasi resmi dari pihak kepolisian dan juga pengelola mal.
Terkait dengan penyebab jatuhnya lift.
Tapi kalau yang dari Anda lihat di lokasi kejadian di Blok M Square sendiri,
Sebenarnya untuk kondisi lift di sana seperti apa?
Apakah memang cukup memadai atau memang ada kerusakan?
Indikasi indikasi kerusakan misalnya.
Ya. Kalau untuk lift sendiri,
Seperti dikatakan saksi tadi, saksi sempat mengatakan bahwa 2 hari.
Sebelum kejadian, lift sempat di.
Lift di tempat tidak digunakan oleh pihak pusat perbelanjaan.
Entah mengapa hari Jumat ini.
Lift tersebut kembali digunakan. Dan.
Dan dari kondisi lift sendiri.
Bagian bawah lift itu terlihat hancur.
Ada beberapa material dari dalam lift yang
Dan hancur jatuh ke bawah.
Baik, jadi memang 2 hari lalu lift ini ternyata tidak digunakan.
Dan justru hari ini digunakan.
Tapi apakah ada informasi bagaimana dengan perawatan lift misalnya?
Dan bagaimana saat ini di lokasi dari Anda lihat?
Apakah masih juga ramai dengan para pengunjung mal?
Yang mencoba untuk melihat dan juga mencari tahu di lokasi kejadian ini.
Ya, kalau untuk kondisi lokasi kejadian saat ini,
Pihak kepolisian dan pihak keamanan sendiri sudah memasang garis polisi.
Hingga membatasi baik pengunjung.
Baik pewarta media yang ingin mengambil gambar lokasi tersebut.
Tidak diperbolehkan untuk mengambil gambar kepada pihak pewarta media.
Dan untuk pengunjung sendiri.
Hingga saat ini di lokasi.
Tidak ada pengunjung sama sekali yang bisa melintasi di lokasi kejadian.
Oke, Badru terakhir.
Apakah seluruh lift di Mall Blok M Square ini
Tetap beroperasi seperti biasa?
Apa dihentikan sementara?
Ya, untuk lift di Blok M Square sendiri.
Hingga saat ini masih beroperasi di beberapa titik.
Namun untuk lokasi kejadian jatuhnya lift sendiri,
Saat ini lift tidak dapat digunakan.
Ya, baik. Terima kasih Badru Zamal.